Apa udah saatnya gue jujur?
Tapi apa semua akan baik-baik saja saat identitas Rena terbongkar?
Silakan, Pak, mau pesan apa?
Mbak, saya mau jus deh.
Jusnya apa yang enak ya?
Orange juice, Mbak.
Orange juice boleh deh satu.
Yang fresh.
Udah bisa belum?
Udah jam segini loh.
Kan gue udah bilang dari tadi.
Ini bakalan lama nungguinnya.
Lo gak liat tuh sampai 3 gelas kembung perut gue lama-lama.
Gede nih perut gua.
Belum makan juga bingung.
Udah kenyang gue.
Mas, aku jadi kepikiran makamnya Nindi, Mas. Kita ke sana yuk. Aku takut kalau misalkan makamnya Nindi itu tergenang lagi, Mas. Din, ini.

Licin. Nanti kamu kalau kepleset gimana jatuh?
Rena terbongkar. Astagfirullahaladzim. No, gimana ini? Mama khawatir banget loh. Di luar kan hujan besar.
Tapi Elsa belum pulang juga.
Ya ma, minta lagi coba menghubungi kantor tempat Elsa kerja, ma.
Ya masalahnya mama khawatir banget takut terjadi sesuatu sama Elsa.
Ya jangan dong, mudah-mudahan gak gitu.
Ya, ya. Kamu coba deh hubungin ke mana ya.
Akhirnya kelar juga.
Halo, dengan Cantika Skincare, ada yang bisa dibantu?
Iya, selamat malam. Saya dengan El Nino Prasetya.
Oh, Pak Nino. Iya Pak, ada apa Pak?
Apa hari ini Elsa ada pemotretan di kantor Cantika Skincare?
Mbak Elsa hari ini nggak ke sini, Pak.
Dan kami juga nggak.
Ada agenda sama Mbak Elsa hari ini, Pak.
Oh, baiklah kalau gitu, makasih ya atas informasinya ya.
Iya, sama-sama, Pak.
Apa jangan-jangan dia.
Dia lagi bersama Ricky.
Enggak.
Aku harus percaya sama Elsa. Aku harus percaya Elsa gak mungkin sama Ricky.
Enggak, Ma, Elsa nggak di Cantika Skincare.
Aduh, Mama khawatir banget.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa ya sayang ya.
Hujan gede banget di luar. Elsa belum pulang. Ke mana ya dia?
Pak Surya.
Elsa, kamu dari mana?
Ya, Pa, maafin aku ya, Pa.
Ya udah gak apa-apa.
Ya Allah, Elsa.
Kamu ini dari mana aja sih?
Aku telepon gak bisa sama sekali.
Aku bahkan telepon ke kantor kamu, kamu gak ada di situ.
Papa sama mama sih?
Biar aku aja yang jelasin ke Nino ya.
Ada apa, Sa?
Ya oke, aku minta maaf, aku gak ngabarin kamu.
Jadi gini sayang, tadi pas kita makan siang.
Aku kan pulang naik taksi.
Tapi tiba-tiba badan aku itu nggak enak.
Terus aku mampir ke rumah sakit.
Eh, nggak taunya aku ketemu sama papa mama.
Akhirnya pulang bareng deh diantarin ke sini.
Alhamdulillah. Ini kamu.
Sebentar lagi kamu jadi papa.
Baru aja aku mikirin untuk bikin program hamil buat kamu.
Ya ternyata Allah udah.
Akhirnya doa kita dijawab sama Allah.
Nino, Elsa, selamat ya.
Ini belum kelar. Bunganya di.
Bunganya diwarnain dulu yang ini.
Daunnya belum kelar juga ya.
Warna kuning dulu.
Ntar abis itu baru ke hijau lagi ya.
Jangan keluar-keluar garis.
Saya mau ke toilet dulu sebentar boleh ya?
Gemoy bentar ya.
Aduh, jangan takut dong.
Jangan takut dong.
Ada oma di sini.
Ya, udah lanjutin lagi coloringnya ya.
Lanjutin lagi warnainnya.
Gak usah takut.
Kamu lagi warnain apa sih?
Ke bank sepatu, Oma.
Kok kamu pinter?
Tahu ini namanya kembang sepatu.
Karena aku suka tanaman.
Kamu tuh kok mirip sekali sama papa kamu sih?
Papa kamu juga suka sekali taman.